Kemarin dilihat ya, banyak TPS TPS yang Anda pasti tahu didirikan secara unik.
Betul, ada banyak motivasinya ya, mulai dari agar masyarakat ingin datang ke TPS memberikan suaranya.
Ada banyak cara yang mereka lakukan seperti menggunakan seragam sekolah dasar dan pakaian adat.
Atau merias panitia menjadi tokoh pewayangan dan ada juga yang membagikan hadiah bagi warga yang datang mencoblos.
Di TPS 45 Kelurahan Kebonpala, Jakarta Timur, para petugas TPS seluruhnya menggunakan seragam sekolah dasar.
Lengkap dengan dasi dan topi serta tas.
Selain ingin tampil beda dan ingin menarik minat warga untuk mencoblos, panitia sengaja memilih seragam SD ini.
Karena warna merah putih merupakan warna bendera Indonesia sehingga dinilai sesuai dengan TPS yang bernomor 45.
Di TPS 002 Kelurahan Cijantung,
Jakarta Timur, panitia mengambil tema tokoh pewayangan.
Petugas PPS yang melayani warga berdandan ala tokoh pewayangan.
Selain itu, untuk menghidupkan suasana, panitia juga memutar musik keroncong di TPS.
Sementara di TPS 5 Desa Dawuhan, Banjarnegara, panitia membagikan door prize atau hadiah kepada warga.
Cara ini ternyata diminati oleh warga yang datang ke TPS untuk mencoblos.
Hadiah-hadiah ini merupakan sumbangan dari relawan yang akan diberikan kepada para pemilih.
Yang memiliki beberapa kriteria.
Di antaranya datang paling awal, paling akhir, dan juga paling tertib serta berpakaian rapi.
Di Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo, pihak KPPS mengenakan pakaian adat Gorontalo.
Alhasil, TPS 2 di Desa Huntu Barat ini terlihat unik.
TPS juga dibuat semenarik mungkin dengan dihiasi janur kuning di sekitar tenda, layaknya sebuah hajatan pesta.
Sejumlah warga yang mendatangi TPS mengaku senang dengan pakaian adat yang dipakai oleh para petugas.